Penipuan dan juga Dimas Kanjeng juga sudah ditahan, namun pengikut Padepokan Dimas Kanjeng di Tasikmalaya masih meyakini Taat Pribadi memiliki kesaktian.
Bahkan salah satu pengikut yang menyaksikan proses penangkapan mengaku sudah menyetorkan puluhan juta rupiah untuk mahar pencairan uang barokah.
JJ adalah pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi asal Kelurahan Ampera, Tasikmalaya, Jawa Barat yang sudah 5 tahun menjadi keluarga besar Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo.
Hampir setiap tahun dan jika digelar acara besar di Padepokan, bapak lima anak ini selalu hadir untuk mengikuti pengajian serta berdoa.
Meski saat ini guru besarnya telah menjadi tersangka kasus dugaan pembunuhan dan penipuan, JJ masih yakin akan kesaktian Taat Pribadi.
Sedikitnya 20 juta rupiah sudah ia setorkan kepada Taat Pribadi sebagai mahar untuk pencairan uang barokah. Terlalu begitu mirip-mirip.
Mas Kangjeng sendiri ya ilmunya mendalami ilmu laduni itu ya. Itu yang.
Atau orang-orang itu menafsirkannya secara dohir, salah.
Kenapa? Karena uang itu ada hubungannya dengan goib juga.
Uang banyak keluar.
Dari tangannya itu ya.
Kalau maunya rupiah, rupiah. Kalau.
Kalau umpamanya dolar.
Motivasinya menjadi pengikut Dimas Kanjeng.
Adalah memperoleh banyak uang dari penggandaan mahar untuk biaya membangun rumahnya.
Penghasilan yang minim sebagai juru parkir membuat JJ dan keluarga nekat berguru ke padepokan dan berharap mengalami perubahan.
Selain itu, masih ada sekitar 20 warga Tasikmalaya yang bergabung dengan Padepokan Dimas Kanjeng.
Biasanya mereka berkumpul dan bertemu dalam acara besar di Padepokan.
Ogi Fatuzahman, Tasikmalaya.